Koreng-koreng ini terus menggila.
Aku tidak mau terus-menerus menjadi bahan ejekan.
Aku memerlukan Kian Santang untuk mengambil darah suci.
Kumaha atuh, kita teh belum nemuin apa-apa.
Udah jauh-jauh kita belum nemuin apa-apa.
Atuh aman kumaha ieu teh?
Amin. Jangan takut.
Tuh lihat tuh, ada ayam.
Kelinci atuh aman.
Eta mah bukan hayam, kelinci ya.
Kelinci lihat tuh.
Alhamdulillah saya juga dapat aman.
Alhamdulillah akhirnya kita dapat kelinci aman.
Kita bisa makan juga, aman.
Sing buka pikiran atuh.
Mesti punya otak kayak kamu.
Ini teh kelinci teh masih hidup.
Pasti disembelih dulu.
Tuluy dipasak baru dimakan.
Kelinci masih hidup mau dimakan.
Oh, gitu carana.
Istri saya dan anak-anak saya belum makan.

Eh, kakek, kakek teh saudara bukan?
Sing punya perasaan atuh.
Itu kakek-kakek teh punya keluarga.
Anak dan istrinya belum pada makan ya kek ya.
Boleh nggak saya minta kelincinya?
Iya, saya minta kelingkingnya buat makan.
Kita teh dapat kelinci teh berkelahi heula atuh.
Masih seenaknya aja dikasihin sama kakek-kakek.
Kamu teh sing punya perasaan ya.
Ingat kata Raden, kita teh harus saling tolong menolong. Yo.
Kasihan kakek-kakek ini teh belum makan.
Keluarganya juga di rumah belum pada makan.
Jangan lupa disembelih dulu.
Terima kasih Kisanak.
Eta kakek-kakek makanya nggak ada giginya.
Amin. Kenapa lagi?
Kenapa tuh kelincinya saya dikasihin sama kakek-kakek?
Ya udah kalau gitu mah kita nyari lagi.
Koreng-koreng ini terus menggila.
Aku tidak mau terus-menerus menjadi bahan ejekan.
Aku memerlukan Kian Santang untuk mengambil darah suci.
Darah suci Kian Santang hanya milikku.
Aku harus membebaskan kutukanku dengan darah itu.
Tapi tenang dulu.
Aku tidak boleh gegabah.
Aku masih membutuhkan bantuan raja bodoh ini.
Mengapa kau diam saja?
Cepat, susun rencana untuk menghadapi Kian Santang.
Aku sepakat. Kita harus segera menyusun rencana.
Tapi Kian Santang terlalu kuat.
Kita tidak boleh gegabah.
Kali ini kita harus lebih berhati-hati, Gusti Prabu.
Aku sudah melihat bagaimana kekuatan Kian Santang.
Apalagi ia memiliki ilmu karang.
Rasanya tidak mungkin untuk bisa mengalahkannya.
Jadi, satu-satunya cara adalah dengan menculik Subang Larang.
Benar, seperti rencana kita semula.
Culik Ratu Subang Larang.
Setelah Ratu Subang Larang kita sandera, maka Kian Santang pun akan datang.
Dan di situlah kita dapat memaksanya untuk menyerahkan darah sucinya, Gusti Prabu.
Lalu bagaimana caranya?
Kita menculik Ibunda Subanglarang.
Kita bisa menggunakan Nyi Rompang.
Kita suruh dia untuk malih rupa sebagai Prabu Siliwangi.
Setelah itu, Ratu Subanglarang pasti akan muncul dari persembunyiannya.
Dan di situ kita bisa dapat menangkap.
Dalam tujuan ini, kita sangat membutuhkan Nyi Rompang.
Ya, Gusti Prabu.
Lakukanlah tugasmu dengan baik.
Dan ingat, aku tidak mau mendengar kata gagal.
Baik, Gusti Prabu.
Ampun Gusti Prabu, di luar ada keributan.
Prabu Surawisesa. Ada apa dengan wajahmu? Kenapa wajahmu dipenuhi dengan koreng seperti itu?
Dan baumu busuk sekali.
Baru kali ini aku melihat seorang raja dengan wajah seperti itu.
Dan bau yang sangat busuk.
Berani-beraninya kau mengacau di Pajajaran.
Apa yang harus aku takutkan di Pajajaran?
Saat ayahandamu Siliwangi yang memimpin Pajajaran pun aku tidak takut.
Apalagi anak ingusan seperti.
Kamu gara-garanya dikasihin atuh.
Keur mah hese deui atuh.
Harus sabar atuh. Kita teh harus sabar. Nanti juga ada lagi.
Lagi makan, dia tahu bahwa dia tuh mau dimakan.
Aduh, kuncina ngan hiji, cuma satu.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Tembak Amin, cepet.
Sini Amin kayaknya.
Cepet Amin, cepet. Cepet tangkap Amin.
Dapet aman.
Aduh, mata kucing.
Apa yang dikatakan Raden teh heueuh.
Akhirnya kita dapat lagi kelinci.
Kalau rezeki mah nggak bakalan ke mana.
Kalau kita berbuat baik, hasilnya kita akan baik juga.
Kalau kita memberi sama orang lain, akhirnya kita juga ada yang memberi lagi.
Kita hasil lagi kelincinya.
Ternyata Allah teh adil.
Nya. Nya tuh.
Apa yang dikatakan Raden itu benar pisan.
Kita teh mesti saling menyayangi.
Akhirnya kita juga dapat.
Itu pesan Raden teh kan.
Ya, kalau gitu kita kasih ke Raden.